Informasi dari dunia olahraga, setelah menunggu 15 tahun,
Tim nasional Indonesia akhirnya akan tampil pada putaran final Piala Asia 2022.
Kepastian itu diraih setelah skuad Garuda melibas Nepal 7 gol tanpa balas.
Dalam laga terakhir kualifikasi Grup A.
Bertanding di Stadion Internasional Jaber Al Ahmad, Kuwait,
Rabu dini hari waktu Indonesia.
Tujuh gol timnas Indonesia dicetak Dimas Drajad.
Witan Sulaiman, Fahrudin Arianto.
Saddil Ramdani, Elkan Baggott, dan Marcelino Ferdinand.
Hasil ini membuat Indonesia mencapai finish kedua pada babak kualifikasi grup A.
Dengan 6 poin, selisih 3 dengan juara grup Yordania.
Shin Tae-yong menjadi pelatih pertama sejak Ivan Kolev pada 2003.
Yang mampu membawa timnas Indonesia untuk lolos ke putaran final Piala Asia.
Lewat jalur kualifikasi.
AFC masih membuka pengajuan tuan rumah Piala Asia 2022.
Setelah Tiongkok mundur akibat pandemi COVID-19.
Indonesia termasuk negara yang mengajukan diri.